Hujan dan Imlek sering dianggap saling berkaitan erat.
Khususnya oleh warga keturunan Tionghoa di tanah air.
Mereka mempercayai keberuntungan sepanjang tahun akan tercurah layaknya hujan yang turun pada tahun baru.
Nah, kalau hujan lebih deras lagi, rezeki lebih banyak lagi.
Gitu. Percaya ya kalau Percaya. Bawa rezeki. Bawa rezeki.
Kalau tradisi orang tua sih menurut saya percaya-percaya aja.
Soalnya tiap tahun kan kalian pasti liput dong, pasti hujan terus.
Nggak mungkin, pasti hujan terus.
Soalnya saya juga dari kecil sembahyang terus, pasti hujan terus.
Ya percayalah, selalu memang dari turunan nenek kita begitu ya.
Bikin membawakan rezeki berlimpah gitu tiap tahun gitu.
Nggak mungkin lah tiap tahun memang selalu hujan ya, diberi diberkati nama Tuhan gitu.
Imlek awalnya merupakan perayaan para petani di dataran Tiongkok seusai musim dingin.
Ini adalah wujud rasa syukur para petani di Tiongkok.
Dan menjadi penanda.
Saatnya mulai bercocok tanam.
Datangnya hujan juga dipercaya membawa energi positif bagi warga Tionghoa.
Oh ya, dulu nenek moyang saya farmer.
Dan itu yang membuat eager kita untuk work harder.
Oleh sebab itu, ya kalau mau lihat Chinese culture, the real Chinese culture.
Apakah hujan yang turun di saat perayaan Imlek memang menandakan sebuah keberuntungan atau secara ilmiah ada penjelasan mengenai ini?
Mengingat di bulan Februari, Indonesia memang sedang mencapai puncak musim hujan.
Berdasarkan perakhiran cuaca dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika,
Februari merupakan saat puncak curah hujan.
Pada saat ini juga terjadi fenomena gelombang Kevin dan ekuatorial Rossby.
Dan fenomena MJO atau Madden Julian Oscillation.
Serta monsun Asia yang berkontribusi secara signifikan dalam pembentukan awan hujan di wilayah Indonesia.
Februari ini kita masih.
Memasuki periode puncak musim penghujan ya.
Artinya ketika kami memprediksikan bahwa puncak periode musim hujan terutama untuk wilayah Sumatera Selatan.
Sebagian besar wilayah Jawa hingga Nusa Tenggara Timur.
Ini puncak hujannya bulan Februari.
Nah, dalam artian periode sekarang kita sedang memasuki puncak periode musim hujan.
Dalam artian bahwa potensi tersebut bisa saja terjadi hujan-hujan intensitas lebat.
Bahkan cuaca ekstrim itu masih bisa memungkinkan terjadi.
Terlepas.
Dari adanya mitos hujan pembawa keberuntungan.
Imlek merupakan gambaran semangat yang terinspirasi dari nenek moyang warga Tiongkok.
Untuk mengawali penanggalan lunar dengan semangat dan etos kerja pantang menyerah.
Yudi Yudawan, Muhammad Iqbal, Jakarta.